Manfaatkan kelengahan penjaga penginapan yang tertidur.
Seorang pria di Bekasi mencuri sebuah komputer laptop.
Naas, identitasnya terungkap dari rekaman kamera CCTV.
Sementara di Cianjur, aksi pencuri sepeda motor juga sempat terekam kamera CCTV.
Aksi pelaku ini terekam kamera CCTV sebuah penginapan di Desa Sukasejati,
Cikarang Selatan, Kabupaten Bekasi.
Pelaku sebelumnya melintas menggunakan sepeda motor dan melihat suasana penginapan yang sepi.
Ia pun memanfaatkan kelengahan penjaga yang tertidur.
Pelaku kemudian menggasak sebuah komputer laptop yang berada di atas meja resepsionis.
Dari rekaman kamera CCTV, polisi pun mengidentifikasi dan menangkap pelaku berinisial F.
Pelaku mengaku ia beraksi spontan lantaran melihat kesempatan dan sepinya situasi.
Kalau ada kesempatan, saya ambil itu kan. Terus yang kamu ambil apa? Laptop. Apa yang kamu ambil? HP. Buat apa uang?
Hasil curiannya buat apa?
Buat makan.
Sementara itu, aksi pencurian sepeda motor di Cianjur juga terekam kamera CCTV.
Pencurian ini terjadi di sebuah kantor jasa pengiriman barang di Kampung Sabandar, Jalan Raya Cianjur, Bandung.
Dalam hitungan detik, pelaku mendongkel kunci dan membawa kabur sepeda motor.
Menurut karyawan jasa pengiriman barang, saat itu para karyawan tengah berada di dalam kantor. Ya, kondisi memang maghrib, jadi kondisi sepi. Kita juga kebetulan teman-teman kan udah pas masuk maghrib ya.
saat itu para karyawan tengah berada di dalam kantor
Kasus ini kini dalam penanganan petugas Polsek Karangtengah, Kabupaten Cianjur.